Enakan dia habis minum air hangat.
Halo Michi, maaf aku harus telepon kamu malam-malam.
Ini tadi aku baru nelfon Mas Al.
Gimana ya, Mbak? Ntar aku bakal sering-sering video call kali ya.
Boleh, boleh, boleh.
Ya udah, karena kamu bentar lagi sudah mau berangkat.
Mbak bawain kamu makanan mau nggak?
Mbak bawain rendang nanti suruh Kiki yang masak.
Pas banget, Mbak.
Jadi Kiki tuh tadi.
Udah ke kamar aku, terus dia langsung ngomong dia pengen masakin.
Jadi udah dibikinin kok.
Kiki mah cepet kalau soal gitu, Mbak.
Oke, kalau gitu aku pamit dulu ya.
saya coba telepon rafael lah mbak ya
Masuk ke towernya teman kami. Bisa diberikan akses?
Kartu akses dan keamanan di sini sedang.
Oke, terima kasih ya. Sama-sama, Pak.
Saya coba.
Di sini, Pak. Iya, halo Pak. Halo Ren. Ren.
Saya ada di lobi apartemen kamu. Cuman.
Ricky, kau bisa ngomong?
Sama resepsionisnya ya.
Penghuni unit 204.
Mereka ini teman saya.
Jadi tolong biarin mereka masuk ya.
Ya, soalnya saya ini lagi di kantor.
Mungkin nggak aktif HP-nya.
Oh, Pak Randy.
Maaf ya, Pak Randy.
Terima kasih ya.
Terima kasih ya.
Ren, makasih ya.
Saya tutup ya.
Bisa dibantu?
Aku di cafe yang biasa ya.
Saya jadi kepikiran.
Aja.
Dia bisa ditemukan.
Di apartemen itu.
Dede Askara gak dimandiin.
Kan udah sore.
Acem kayak Rena.
Kan aku udah mandi, Ma.
Iya, mandi mandi.
Bentar ya, Mama.
Ki boleh ke kamar aku.
Mau nyebrang ke mana?
Mau apa lagi?
Ya, Mbak Andin.
Ada yang bisa Kiki bantu, Mbak?
Sekarang mau mandi.
Kamu boleh siapin peralatannya nggak?
Aku bantuin Miss Kiki ya.
Bentar ya, Ma.
Masih kepikiran terus.
Habis dari sini aku langsung ke rumah papa.
Biar aku ketemu secara langsung dengan Keisha.
Jadi aku bisa ngabarin kamu langsung.
Pokoknya kamu harus tenang.
Ya, kamu punya perasaan yang campur aduk lah.
Yang.
Kamu harus paham kalau.
Sesuatu yang harus kamu jalanin.
Aku cuma kepikiran terus aja sih.
Gak tenang aku.
Udah.
asyik aja gak keluar
Bikin aku tenang.
Sebagai suami kamu.
Cuma ini yang bisa aku lakukan sekarang.
Aku akan usahakan yang terbaik buat kamu ya.
Ya, datang deh.
Jam berkunjung sudah habis.
Silahkan Bu Elsa kembali ke dalam sel.
Maaf, tidak bisa, Pak.
Udah kalau gitu aku duluan ya.
Entah kenapa gue masih gelisah.
Sebenarnya ada apa ini?
Sudah selesai, Pak. Ya.
ini handphonenya pak
Makasih, Pak. Permisi.
Kerjaan kantor masih banyak sebenarnya.
Saya minta tolong besok kamu bikin janji dengan pengacara ya.
Sekalian minta tolong beliau siapkan progres apa yang sudah beliau capai ya.
Baik, Pak, saya akan segera hubungi beliau.
Ada lagi yang harus saya kerjakan, Pak?
Bisa nggak ya kamu cari alternatif?
Dua atau tiga pengacara.
Tapi kamu harus cek backgroundnya.
Mereka yang sudah pernah menangani tindak pidana ya.
baik pak berarti kamu harus mencari alternatifnya ya

Dan mempersiapkan jadwal untuk besok ya, Pak.
Makasih banyak, Kat, ya.
Kayak gue harus cepet-cepet deh cari pengacara baru.
Jadi nggak nih nongkrong di kafe sama gue?
Yaudah, yaudah, gue ikut.
Tapi gue nyelesain ini bentar ya.
Oke, gue tunggu di lobi ya.
Aku cari pengacara baru sambil jalan aja deh.
Sekarang mendingan aku telepon Pak Andika.
Bapak besok bisa ke kantor ya, Pak?
Karena Pak Nino mau membicarakan progres Bu Elsa.
Terima kasih, Pak.
panino ternyata masih disini
ricky buka ya
Ricky bukan ya?

Ternyata Elsa lagi gelisah.
Mama kamu lagi gelisah, sayang.
Kita temenin ya.
Udah hangat badannya ya sayangnya ya. Iya, apa? Enak. Iya enak. Dikasih.
Aku boleh nggak beliin baju buat Askara?
Kakak Rena mau beliin baju buat Askara.
Carinya yang anget ya, Nak ya.
Buat bobok soalnya.
Nggak masuk angin.
Kasih ke mama nah.
Kita pakai ini ya sayang ya.
Merem-merem, Mas.
Mana itu mama?
Sekarang udah aman, sayang.
Pokoknya selagi kamu sama Daddy.
Ya bukannya Didi takut ya.
Cuma kalau sampai Papa Nino tahu.
Pasti dia heboh sendiri.
Sekarang kita ketemu mama ya.
Mohon maaf, ada apa?
Datang saja lagi besok ya.
Terima kasih ya, Pak ya.
Bisa ketemu sama mama.
Besok kita ke sini lagi.
Itu kan artinya kamu makin lama sama Dede.
Iya sayang, udah.
Bener yang ini?
Iya benar. Karena di sebelah sana kamar Randy.
Enggak, jangan dong, jangan begitu.
Biar saya buka.
Di depan nggak ada.
Terus kira-kira Ricky bawa Keisha ke mana dong?
Kamu jangan macem-macem ya.
Nanti saya laporin kamu ke polisi.
Om sama tante tenang aja.
Saya cuma pengen bersama anak saya.
Saya tegaskan ya, Ricky.
Keisha itu anak kandung saya.
Darah daging saya.
Pak, saya menemukan jadwal pemotretan Ricky.
Besok dia ada jadwal photoshoot.
Taman Kencana besok ya.
Besok ada photoshoot di Taman Kencana.
Sampai Keisha akhirnya ketemu, Al.
Kita nggak mungkin diem aja dong.
Za, kamu punya teman-teman lagi kan?
Minta tolong sama temen temen kamu.
Buat berjaga di depan apartemen Ricky ya.
Siapa tau Ricky pulang sini.
Ini bukannya depan lapasnya Elsa?
Ini penjaganya tuh.
Itu siapa? Ricky?
Teman-teman kamu suruh langsung ke lapas Elsa aja ya.
Lapas Wijaya kan, Pak?
Pa, Ma, kita langsung ke mobil ya.
Tim saya udah meluncur ke Lapas Wijaya.
Oke, makasih ya.
Ah, Om, Tante.
Keisha gimana? Udah ketemu belum?
Tadi Randy kasih tau gue.
Kalau Keisha diculik sama Ricky.
Tapi di apartemen sini nggak ada nggak?
Barusan Ricky kirim foto.
Ke HP Mama Sarah.
Ricky ada di Lapas Wijaya.
Sekarang kita mau ke sana.
Motor siapa nih?
Dari bengkel gua ini.
Papa, Mama.
biar duluan sampai sana ya
Tolongin aja, ya.
aduh mau pegang kah pak
Gak apa-apa, Rena mau gendong tapi Rena duduk di situ ya, Mama yang jagain ya.
Ya udah duduk situ.
Sini, sini, sini. Kamu duduk sini.
Nah, kamu duduk. Nah, nanti Miss Kiki kemudian agak ke sini.
Iya, dipegang sama Kakak Rena ya. Gak apa-apa ya.
Jangan gitu sayang, taruh di situ.
Nah, gini-gini. Nah.
Aduh, Mbak Andin, aduh Kiki yang deg-degan, Mbak Andin.
Itu tuh senyum tuh.
Sini ya, mama jagain, mama jagain.
Ih, anteng lah dia.
Nih, Rena selalu jagain adiknya ya. Mama kasih kepercayaan buat Rena.
Askara harus sehat terus ya.
Askara harus sehat terus ya.
Gak boleh sakit. Gak boleh sakit.
Biar kita bisa main bareng.
Biar kita bisa main bareng.
Sehat terus ya nak ya.
Cuma kan memang karena.
Dia lahirkan juga prematur.
Ada sedikit masalah aja di dalam tubuhnya.
Tapi dengan nutrisi yang baik.
Pasti akan sembuh ya.
Udah mau nyusu kayaknya.
Kalian itu harta berharga buat mama.
Mbak Andin, Kiki ke dapur buat nyiapin makan malam ya.
nanti kalau ada apa apa panggil iki aja ya mbak
Ini apa, Di?
Ini buat kamu pakai nanti di US.
Ya saya nggak tahu sih akan.
Suka atau enggak kamu sama ini.
Tapi mudah-mudahan kamu.
Ya memang sih sekarang.
Lagi musim semi ya di sana.
Dan saya juga sempat.
saya juga sempet baca tadi kalau di new york sih
kalau di new york sih
Suhunya lagi dingin.
Bikin penasaran ya, Bang.
Emang apa sih dalamnya?
Boleh dibuka sekarang? Buka aja.
Bagus banget.
Buat aku pakai di sana pasti kepake sih.
Suka, aku suka banget.
Ngapain sih mainan HP mulu?
Ya ini ada kerjaan penting-penting.
Hati-hati dong, Kat.
Kalau waktunya off kerja ya udah off aja, Kat.
Tapi kan sekarang kerjaan kita semuanya mobile.
Ya, namanya juga karyawan terbaik. Ya nggak?
iya deh yuk
Kok jam segini belum pulang?
Pelan-pelan ya sayang ya.
Kamu belum pulang-pulang.
Kok berisik banget?
Kamu lagi di mana sih?
Ini saya lagi di jalan sama Angga.
Ya memang suaranya berisik banget di sini.
Michi tahu nggak ya? Coba aku tanya Michi deh.
Semoga enakan dia habis minum air hangat.
Halo Michi, maaf aku harus telepon kamu malam-malam.
Ini tadi aku baru nelfon Mas Al karena dia belum pulang-pulang.
Terus Mas Al bilang kalau dia lagi sama Angga naik motor.
Dan dia nggak ngasih tahu kenapa. Katanya nanti dia jelasinnya.
Kamu tahu nggak? Emang ada apa sih? Ada masalah apa?
Angga bilang Keisha diambil Ricky diam-diam.
Tapi kayaknya Andin belum tahu soal ini. Aku kasih tahu nggak ya?
Halo, Michi, kok diam aja sih? Ini.
Ini aku bingung loh. Baik-baik aja kan, Mas Al?
Kenapa Michi? Bilang aja sama aku. Ini aku jadi penasaran banget ini.
Oke, jadi gini. Tadi Angga itu izin pergi sama Al.
Karena dia dapat info dari Randy kalau.
Kalau Keisha dibawa pergi sama Ricky diam-diam.
Andin, tapi kamu gak apa-apa kan tahu soal ini sekarang?
Soalnya aku cuma takut waktunya nggak tepat aja kasih tau kamu sekarang.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Aku mau telepon mama sama papaku dulu deh, aku tanya deh.
Makasih ya, Michi.
Halo, kalian udah di parkiran lapas.
Cari orang itu. Tadi saya udah kirim fotonya di handphone kalian.
Sudah, Pak. Tadi saya sempat foto-fotonya Ricky di dinding apartemen.
Ma, Papa berharap sekali Nino nggak tahu.
Soal ini mah, aku nggak mau.
Elsa jadi tahu dan kepikiran.
Ya Allah, Pak, aku nggak bisa bayangin kalau sampai Nino tahu.
Nino pasti udah marah besar ini sama Ricky.
Pak, aku lagi di depan.
Papa ada di kafe gak?
Papa udah nggak di Coffee City.
Cuman tadi siang aja di Coffee City.
Sekarang papa lagi menuju pulang ke rumah.
Tapi jalanan macet.
Enggak, tadi habis besuk Elsa di lapas, Pak.
Kayaknya Elsa kepikiran banget soal Keisha.
Makanya aku pengen ketemu Keisha langsung, Pak.
Biar aku mau videoin dan ngabarin Elsa.
Biar dia nggak stres mikirin Keisha terus, Pak.
Insya Allah Keisha baik baik aja.
Insya Allah Keisha sehat.
Jangan terlalu khawatir ya.
Gitu ya, Pak?
No, ini jalan macet banget, No.
Papa khawatir sampai rumah udah larut malam.
Jadi mending kamu ke rumahnya besok aja ya.
Yaudah, aku langsung ke rumah aja.
Aku tunggu di rumah.
Sampai jam berapapun papa sampai aku di sana.
Karena aku pengen ketemu langsung aja.
Biar Elsanya bisa tenang, Pak.
Sampai ketemu ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Nino tetap mau datang ke rumah.
Karena dia maksa mau ketemu sama Keisha.
Untuk ngasih tahu sama Elsa bahwa Keisha baik-baik aja.
Aduh, ya ampun.
Kalau Keisha itu diambil sama Ricky, Pa.

Udah, sekarang mendingan kita konsentrasi ini.
Kita ke lapas dulu ketemu sama Al.
Kita bicarakan sama Al ya.
Sebentar lagi kita sampai ke lapas, Pak.
Ini demi kebaikan semuanya, Noh.
Ya Allah, semoga Ricky bisa segera ditemukan.
Dan Keisha dikembalikan lagi sama kami.
Udah, sama saja ya.
Tuh, lihat tuh.
Udah ya.
Mukanya mirip sama foto yang di share sama Riza.
Ah, masa sih, Bang?
Wih, iya bener, Bang.
Dia lagi gendong anaknya tuh.
Guys, jangan langsung ditangkap.
Kata Riza, kita tahan dia di sini sampai Pak Al datang.
Kamu sedih ya?
Besok kita ketemu mama ya.
Jangan sedih sayang ya.
Udah, sayang, udah.
Udah ya, nggak usah nangis lagi.
Ya udah, bentar, bentar.
Biar Daddy ambil susunya bentar sayang ya.
Dia nggak bakal bisa kabur jauh pakai mobil itu.
Iya bang, dia kejebak di sini.